Ainun menikah dengan Rudi Habibie dan melahirkan dua orang putra, Ilham Akbar Habibie dan Tarek Kemal Habibie.
Segala hal yang diajarkan sang ayah dan ibunda menjadi bekal Ilham dan adiknya menjadi pemimpin di kehidupan sehari-hari.
Kalau kita lihat sekilas, mirip-mirip ya.
Ilham Akbar Habibie kini masih aktif memimpin perusahaan penerbangan yang didirikan bersama ayahnya, yaitu PT Regio Aviasi Industri.
Ilham juga aktif di dunia perdagangan sebagai Presiden The International Chambers of Commerce, ICC Indonesia, atau Kamar Dagang Internasional Indonesia.
Organisasi tersebut bekerja mendukung perdagangan global.
Ilham yang seorang insinyur juga menjadi pengusaha properti lewat perusahaan Pollux Habibie Internasional.
Perusahaan ini mengembangkan kawasan Mega Superblok Mastertart Batam.
Kemampuan memimpin Ilham tak dibangun dalam waktu singkat.
Sejak kecil, Ibunda Ainun selalu mengajarkan kemandirian, salah satunya lewat pekerjaan rumah tanpa bantuan asisten rumah tangga.
Turun tangan sendiri pada tugas rumah tangga menurut Ilham berguna untuk memahami situasi dan menumbuhkan empati.
Yang menurut saya bagian daripada leadership.
Kalau alangkah baiknya seorang leader juga mengerti hal hal seperti itu.
Jadi lebih mengerti bukan saja.
Kalau leader itu kalau tidak mengerti aspek operasional.
Mungkin terlalu ngambang gitu ya, dia tidak mengakar.
Tapi mengakar itu penting sekali.
Karena kita harus tahu betapa susahnya menjalankan rumah tangganya.
Kita juga bisa mengapresiasi orang-orang yang bekerja di rumah tangga itu.
Dengan apa yang mereka kontribusi di situ.
Kalau kita sendiri juga pernah mengerjakannya dan tahu betapa susahnya untuk menjalankan itu.
Semua anggota keluarga Habibie Ainun bekerja sama membereskan persoalan rumah.
Masing-masing mempunyai tugas termasuk memasak.
Karena ya diajarin ibu.
Saya nonton, ibu kasih tahu ini, itu, itu.
Jadi saya suka mengamati ibu kalau lagi masak.
Saya diminta bantu.
Misalnya ada kue, ibu paling suka membuat black forest.
Dan Black Forest-nya ibu itu yang menurut saya sampai sekarang yang paling enak sedunia itu ibu punya.
Karena biasanya Black Forest itu kan dibuat lapisan-lapisan dan ada lapisan cherry.
Dan lapisannya ibu itu bukan satu.
Karena banyak bakery dia mau menghemat, dia cuma buat satu aja.
Ibu punya tiga, empat.
Wah, enak banget.
Ainun menjadi teman diskusi Ilham sedari kecil.
Apalagi Ilham menjalani masa remaja di luar negeri dan sempat tinggal sendirian.
Satu pelajaran yang dilihatnya.
Meski orang tuanya berbeda pendapat, keduanya tak henti mencari jalan keluar.
Tak ada yang menyangka maut memisahkan Ilham dengan Ibunda Ainun.
Kesehatan Ainun kala itu menurun karena kanker ovarium.
Ilham bersyukur masih sempat berbicara dengan ibunya sebelum masuk ruang operasi.
Setelah operasi itu, Ibunda Ainun masuk ruang perawatan dan kemudian operasi lagi.
Saat itu Bunda Ainun sudah sulit bicara.
Hanya ayahnya yang selalu dekat dengan ibunda.
Saya juga ikut mendorong tempat tidur tersebut.
Jadi.
Ibu di situ meyakinkan diri dan juga saya mengatakan yang sama bahwa saya benar-benar cinta ibu.
Itu kan kadang-kadang di antara anak dan ibu itu tidak selalu di eksplisit dinyatakan.
Karena itu sudah satu hal yang dianggap ya memang ibu dan anak pasti saling mencintai.
Tapi kadang kan harus secara eksplisit dinyatakan.
Sehingga yakin hakul yakin gitu.
Nah, itu saya katakan, saya lakukan.
Dan setelah itu saya tidak bicara lagi dengan ibu.
Jadi nggak ada pesan khusus, oh kamu harus menjalankan ibu.
Tapi yang saya memastikan dan Ibu juga pastikan dengan itu.
Bahwasannya hubungan emosional antara ibu dan anak itu memang sedalam-dalam itu dinyatakan.
Bahwasanya ada rasa cinta itu.
Dulu, Ibunda Ainun ingin menyumbangkan kornea matanya untuk penyandang tunanetra.
Namun keinginan itu tak bisa dipenuhi karena sakitnya.
Kini Ilham mengaku sedang berproses membangun rumah sakit untuk ibunya.
Di antara proyeknya membangun apartemen, hotel, dan mal di Batam.
Ibunda Ainun membeli tanah di Batam tersebut puluhan tahun lalu.
Ibu tidak pernah mengeksplisit.
Secara eksplisit bilang kamu harus bangun rumah sakit di Batam.
Tapi karena ibu memang bapak yang mengatakan itu.
Dan itu memang terlihat dari.
Itu saya tahu karena rumah sakit tanah itu dimiliki oleh satu PT yang namanya PT Rumah Sakit Barelang.
Kan otomatis karena nama PT-nya sudah rumah sakit ya pasti mau bangun rumah sakit kan.
Barelang itu singkatan dari Batam, Rempang, Galang.
Itu tiga pulau yang tergabung dengan jembatan-jembatan.
Dan besar itu kurang lebih sama seperti Singapura.
Kenangan demi kenangan ibunya terus disimpan Ilham.
Bersyukur ia masih kerap bertemu ayah dan ibunya di dalam mimpi.
Kalau seandainya ibu bisa lihat saya sekarang ya, saya hanya mau menyampaikan ya pertama.
Saya berharap, insya Allah berdoa bahwasanya Ibu berada dengan keadaan baik.
Di mana pun Ibu ada dan dalam keadaan apa pun.
Kedua, bahwasannya ya kita satu ketika bisa ketemu lagi.
Ketiga, bahwa saya sangat terlindungi dengan baik oleh.
Yang pertama kan berdasarkan buku Bapak.
Yang kedua dan ketiga bukan berdasarkan buku.
Tapi berdasarkan penelitian.
Tidak pernah lihat filmnya tuntas karena bapak wafat.
Bapak wafat pada bulan September tahun 2019.
Premiernya itu bulan Desember tahun 2019.
Jadi Bapak saya kira tidak pernah lihat secara utuh.
Mungkin sepotong-sepotong, tapi nggak pernah secara utuh.
Itu saya nggak yakin itu.
Harus tanya sama Manoj Punjabi.
Apakah Bapak pernah melihat satu versi filmnya di mana itu utuh?
Tapi saya kira belum. Dewi Artiwi, Yudhistira Satria, CNN Indonesia.